Merayakan 72 tahun Indonesia Merdeka dengan bangga.
Transmedia mempersembahkan program spesial Merdeka Dalam Bhinneka.
Menghadirkan fakta keberagaman Indonesia.
Putra-putri bangsa dengan prestasi mendunia.
Serta laporan detik-detik proklamasi langsung dari Istana Merdeka, Jakarta.
Saksikan Merdeka dalam Bhinneka.
Kamis 17 Agustus jam 8.30 pagi.